Yang banyak memang sepeda motor, yang kedua mobil, juga ada bus, ada truk, semuanya ada.
Dan kalau kita melihat misalnya kayak kendaraan bermotor, kendaraan listrik, sepeda motor listrik.
Itu kita punya kapasitas 1,6 juta.
Sekarang baru terisi yang berproduksi di sini baru 100, kurang lebih 100 ribu.
Artinya masih ada peluang yang sangat besar sekali.
Baterai ini sudah mulai berproduksi.
Sehingga kita harapkan ini ekosistem ini segera terbangun, segera terbentuk.
Dan juga kita senang bahwa sekarang sudah untuk sepeda motor listrik yang berproduksi di sini sudah 5.
Bus juga sudah ada satu.
Ini bangunan besar ekosistem EV ini betul-betul harus kita jaga, jangan sampai ada hambatan-hambatan.
Kan banyak juga SDM kita yang belum menguasai untuk perakitan listrik.
TKDN tadi saya lihat misalnya kayak kendaraan, kayak mobil sudah di atas 40%.
Bagus, tapi kan ini pelan-pelan, ini baru mulai, ini masih jangka menengah, jangka panjang.
Jangan minta segera langsung 80% atau 70% enggak.
Nanti industri baterai listriknya jadi, pabrik mobil listrik, sepeda motor listrik, bus listrik, semuanya jadi.
Segera ekosistemnya akan terbentuk.
Inilah daya saing yang ingin kita tunjukkan bahwa kita memang siap untuk berkompetisi di arena global.
Soal penampilan timnas U23 semalam, Bapak.